Anggota dan pegawai DPR RI terkonfirmasi positif COVID-19.
Sekretaris Jenderal DPR Indra Iskandar mengatakan.
Dari total 40 orang tersebut, 18 orang adalah anggota dewan.
Dan 22 orang tenaga ahli, staf ahli, serta bagian kebersihan.
Namun data tersebut adalah jumlah minimal.
Karena masih ada pasien positif yang tidak bersedia didata.
Indra menambahkan, DPR belum akan menutup kantornya.
Karena masih ada rapat kerja yang harus dilakukan.
Sementara itu, sejumlah langkah pencegahan telah dilakukan.
Seperti pembatasan jumlah tamu, waktu kerja yang fleksibel,
Penyemprotan disinfektan setiap hari.
Dan kewajiban tes usap bagi pegawai yang terindikasi positif COVID-19.
DPR juga memiliki Satgas COVID-19.
Untuk memonitor kasus virus corona di lingkungan DPR.
Ada mekanisme-mekanisme persidangan yang harus segera diputuskan.
Makanya ada beberapa kegiatan-kegiatan Banggar.
Siklus anggaran itu yang dipercepat juga.
Itu bagian dari untuk memutuskan fungsi anggaran di DPR.
Jadi nggak bisa kalau karena pertimbangan tertentu.
Kemudian kantor harus dikosongkan gitu.
Jadi itu pertimbangannya.
Terkait temuan ini, pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Akan menyerahkan kepada Sekretariat Jenderal DPR.
Soal penutupan sebagian gedung DPR.
Jika mengacu pada Pergub nomor 88 tahun 2020.
Kegiatan perkantoran harus dihentikan selama minimal 3 hari.
Jika di tempat tersebut terdapat kasus positif.
Jadi kami menyerahkan pada pimpinan DPR dan kesekjenan.
Mengenai situasi kondisi di DPR.
Karena itu kan wilayah dari Senayan dan pemerintah pusat ya.
Kalau mengatur pada pergub ya yang ada.
Memang apabila ada terpapar.
Maka gedung itu harus di.
Tutup sementara 3 hari.
Sebelumnya, Wakil Ketua DPR Aziz Syamsuddin menyebut
DPR telah melakukan langkah preventif.
Seperti membatasi jumlah orang yang hadir dalam rapat.
Hingga mempercepat masa reses.
Masa reses DPR dipercepat dan dimulai pada 6 Oktober.
Dari sebelumnya 9 Oktober.
Tim Liputan, CNN Indonesia.